Apa apa, cuma terkilir sedikit, Ustadz, tenang aja. Ya udah, saya urut dikit ya. Jangan, jangan. Lagi udah nggak begitu berasa sakitnya.
Udah hilang, tenang aja. Enggak, saya coba cek dulu, siapa tahu bahaya. Tenang, tenang.
Waalaikumsalam. Ustaz, Ustaz, ya Allah Ustaz, kenapa kakinya Ustaz? Ya. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ya Allah, ya udah biar saya kompresin ya Ustaz. Iya deh. Nah, anak-anakku para santriwan, sekarang Ustadz Musa akan mengajarkan teknik dan trik cara bermain.
Atau yang disebut dengan bola kucing ya. Jadi kalian lihat ada bola di sini, kalian anggap bola ini adalah ikan.
Asin. Dan kalian juga anggap saya Ustadz Musa ini sebagai kucingnya. Jadi kalian harus menjaga ikan.
Action kalian bagaimana caranya supaya nggak digondol kucing? Fahim tum? Misal, sekarang kalian ambil bolanya. Nah.
Ketika Ustadz mau ngambil, kalian langsung oper supaya ikannya nggak dimakan. Ya gitu ya. Siap ya?
Sekarang cepet kalian panggilin Ustaz.
Bu Dokter sudah selesai.
Bu Dokter mohon pamit ya.
Iya, Bu Dokter, sama-sama.
Terima kasih banyak.
Karena sudah meluangkan waktu.
Untuk pesantren Kunanta.
Dan juga berbagi ilmu untuk santriwati di sini.
Betul itu, dokter.
Gara-gara dokter telah menjelaskan.
Jadi kami tahu untuk pertolongan pertama.
Pada saat kecelakaan.
Iya, Bu Dokter, makasih ya.
Jangan lupa datang ke sini lagi ya.
Insya Allah nanti Bu Dokter akan datang ke sini lagi. Iya.
Saya pamit Bu Ustazah ya.
Terima kasih ya, Dok.
Saya pamit ya, Bu, ya, anak-anak.
Ada apa, Fajar?
Kok kamu lari-larian kayak gitu sih?
Pas lagi latihan bola di lapangan.
Ya udah deh.
Ustazah ke sana deh ya.
Mau ikut atau enggak? Ya.
Yang tertib, jangan gitu.
Yang lainnya boleh istirahat, Ustazah ke lapangan dulu.
semua ini dibakar
Ya udah, kita balik.
Kembali ke pesantren.
Sampai bingung nyariin kamu.
Tapi ini bukan mama.
Alhamdulillah akhirnya Mister.
Ketemu juga orang tuanya.
Belum cari aja udah ketemu.
Kamu pasti lapar ya?
Mami udah masakin.
Masakan kesukaan kamu.
Eh, Mister Sergi nggak boleh begitu sama orang tua.
Iya, betul banget tuh.
Apalagi kan surga ada di telapak kaki ibu.
Nanti kalau enggak, Mister bisa jadi batu kayak Malin Kundang.
Kamu tuh kalau di sini kenapa nggak bilang sama mami?
Mami tuh kangen sama kamu.
Ini bukan mama saya.
Kamu udah lupa sama Mami.
Kamu udah ngakuin mami lagi.
Sama anak mami.
Ya sudah, sudah, Ibu.
Saya urut dikit ya.
Lagi udah gak begitu berasa sakitnya.
siapa tau bahaya
Tenang, tenang.
Ini bahaya nggak, Ustadz?
Ya udah tenang aja.
Ada maksud dan tujuannya.
Ustadz tenang aja.
Mau kecil-kecil mau tahu aja.
Ntar tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Waalaikumsalam.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Sakit.
Ya Allah, ya udah biar.
Perbannya.
Sudah, Ustazah.
Kayaknya tiga anak soleha saja Ustazah yang mengompres.
Iya, Ustazah.
Afwan, Ustazah.
Kan tadi kita itu udah diajarin sama Bu Dokter.
Iya, Ustazah.
Biar sekalian praktek juga.
Maunya sama ustazah.
Lagian kalau sama
bisa ustaz jah
Ini ada pantun.
Rumput.
Bikin lotek. Saya takut kena maprak.
Enggak, Ustadz.
Udah. Saya.
Yang saya.
Ustadz. Ayo Lilis bukain.
Dorong pantat dia.
Ayo.
Anda. Aja kalau ketemu lu. Kalau dapat kita kasih.

Gak mau, aku gak capek.
suara indra lukman sama sobri

Ini ada apa ya? Ini mereka komplotan copet. Nih, dompet saya ada mereka nih. Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim. Hei, anak-anak. Bener kamu copet? Enggak, Pakde. Enggak tahu aja. Mohon maaf, Bapak, Ibu lahir batin. Mereka ini santri, anak-anak pondok pesantren.
Kunanta, gak mungkin mereka copet. Saya saksinya dan ini copetnya. Salah. Siapa? Saya tukang makanin.
Copet. Saya tukang masakin copet. Nah, jadi mohon maaf Bapak Ibu, ini pasti ada kesalahan. Bukan copet. Ini dompet.
Mereka nih. Buktinya nih, buktinya.
Gak ada yang hilang sih.
Jadi ibu yakin kan mereka bukan pencopet, mereka ini santri. Mohon maaf, ini ada kesalahpahaman.
Ya udah kalau begitu maafin Bapak ya.